Mengantisipasi cuaca panas ekstrim di Mekah, Arab Saudi,
PPIH Embarkasi Solo, Jawa Tengah.
Membagikan paket alat pelindung diri kepada jemaah haji.
Sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Bilal. Petugas PPIH Embarkasi Solo.
Membagikan paket APD kepada jemaah haji.
Saat mulai masuk di asrama haji.
Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Membagikan paket APD bagi jemaah haji.
Untuk menghadapi cuaca panas ekstrim.
Suhu panas bisa mencapai 42 derajat Celcius.
Jadi sangat ekstrim sekali bagi jemaah Indonesia.
Jadi diharapkan nanti jemaah nanti juga membekali diri.
Dengan cairan tersebut pada saat ada terik panas.